Beberapa waktu lalu sekelompok massa melakukan sweeping terhadap beberapa buku.
Yang dipajang di toko buku Gramedia Kota Makassar yang disebut berbau paham Marxisme.
Kelompok itu turut merazia buku-buku Profesor Franz Magnis Suseno.
Yang sebenarnya isi buku tersebut justru mengkritik paham Marxisme.
Seperti diberitakan detik.com, kejadian yang dikabarkan berlangsung pada hari Sabtu lalu ini.
Melibatkan empat orang yang mengaku dari Brigade Muslim Indonesia atau BMI.
Salah seorang perazia mengatakan pihaknya meminta Gramedia mengembalikan buku-buku itu.
Ke percetakan karena melanggar undang-undang.
Selain merazia buku berbau Marxisme, kelompok itu turut merazia buku-buku Franz Magnis Suseno.
Ketua BMI Muhammad Zulkifli mengatakan buku milik Frans menyebarkan ajaran Karl Marx.
Dia mengatakan hal itu setelah membaca sinopsis buku.

Nomor 25 tahun 66 telah menyatakan tentang pelarangan penyebaran buku-buku seperti ini.
Jadi kami datang di sini, alhamdulillah diterima baik dengan pihak seperti.
Dan kami bersedia saling bekerja sama untuk membebaskan Makassar dari
Penyebaran buku-buku seperti ini. Jadi beliau sepakat dengan saya akan mengumpulkan buku-buku.
Ini dan akan mengembalikan ke percetakan tadi, penerbit ya. Iya, nanti kita tarik dulu, nanti kita komunikasi lagi, Pak. Iya. Kita mau tahu dulu kenapa dia ini. Iya.
Jadi ya itu di karena ini di Mall Ratu Indah, kemudian MP itu sudah di sana. Komunikasi dengan suppliernya gimana Iya,
Sudah dikembalikan semua. Ya. Jadi saya minta tolong.
Bisa lihat bukunya.
Disorot kukunya.
Sama ini Pak ya? Iya. Ini.
Satu sama ini.
Sama yang ini.
Jadi ketiga buku ini, alhamdulillah kita sudah komunikasi sama teman-teman supervisi di Gramedia.
Akan ditarik, beliau akan menarik dan akan mengembalikan ke penerbitnya.
Jadi insyaallah.
Kita bebaskan dari penyebaran paham Marxisme, Leninisme, dan komunisme.
Sementara juga seperti yang diberitakan detik.com,
Dua pemuda yang membuka lapak baca gratis diamankan pihak kepolisian.
Mereka diamankan karena menyediakan buku-buku berbau PKI.
Keduanya diamankan kepolisian sektor Kraksaan.
Dan mereka digelandang karena menyediakan sejumlah buku bacaan tentang biografi DN Aidit yang merupakan pimpinan Partai Komunis Indonesia.
Buku berbau kiri itu disediakan oleh kelompok Vespa Literasi di lapak baca gratis yang mereka gelar di alun-alun kota Kraksaan.
Dan kedua aktivis tersebut diamankan karena kepolisian beralasan Partai Komunis sudah dilarang di Indonesia.
Buku yang berbau kiri kini ditakuti karena dianggap berpotensi mempengaruhi alam pikiran muda-mudi.
Dan hantu kiri komunis ini dicurigai bangkit kembali dari alam kubur.
Sehingga perlu diantisipasi dan salah satunya dengan razia buku kanan kiri.
Pertanyaan yang paling prinsipil kemudian, apakah benar komunis kini jadi ancaman nyata saat ini?
Dan apakah benar razia buku jadi solusi menghadang intrusi ancaman komunis?
Dan apakah juga alam demokrasi bisa menerima razia buku seperti ini?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik, Kepala Staf Kepresidenan.
Mas Eko, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih Mas Eko sudah hadir malam ini. Ya. Sehat, Mas? Sehat. Sehat, alhamdulillah.
Dan juga Bang JJ Rizal. Terima kasih Bang JJ sudah hadir malam ini. Ditanya koinya.
Nanti kita juga akan bergabung bersama sambungan dengan Ketua Brigadir Muslim Indonesia ya.
Yang kemarin juga mengadakan sweeping begitu di salah satu toko buku di sana. Selamat malam, Bang Zulkifli.
Ya, Bang Zul. Selamat malam, Pak Eko. Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Mas.
Waalaikumsalam. Oke, sebelum ke Mas Eko dan Bang JJ, saya ke Bang Zulkifli dulu.
Bang Zul dengan Ferdi di sini. Bang Zul, kita juga menyaksikan video yang di mana Anda dan teman-teman dari Brigadir Muslim Indonesia datang ke toko buku dan melakukan sweeping dan menyuruh petugas di sana untuk menarik buku itu dan dikembalikan kepada penerbit.
Kita ingin tahu.
Apa sebenarnya Anda dan teman-teman yang mendorong Anda untuk melakukan hal tersebut, Bang Zul?
Ya, jadi gini Bang Ferdi. Jadi yang pertama perlu diluruskan ini adalah masalah informasi tentang apakah kami melakukan rahasia atau tidak.
Jadi gini, kalau kita buka KBBI, razia itu bisa berarti bahwa penangkapan secara besar-besaran. Itu satu ya.
Yang kedua, itu bisa masuk kategori pemeriksaan secara serentak, yang ujung-ujungnya adalah penyitaan.
Persoalannya, yang teman-teman lakukan dari BMI itu tidak ada yang namanya razia, tidak ada yang namanya sweeping, dan tidak ada namanya penyitaan.
Lalu apa yang Anda lakukan itu?
Jadi gini, jadi ini yang kami lakukan adalah himbauan.
Jadi karena berdasarkan informasi dari masyarakat bahwa di sana ada buku yang membahas persoalan Marxisme, maka kami memang menyempatkan diri untuk bersilaturahmi.
Karena kami di BMI juga merasa harus mengambil bagian untuk memberi himbauan kepada masyarakat tentang bahaya penyebaran paham Marxisme, Leninisme, dan komunisme.
Ya, silaturahmi dengan siapa, Bang? Maksudnya apa nih yang bisa dimaknai dengan silaturahmi ini apa?
Silaturahmi ketemu dengan teman-teman di Gramedia yang menjual. Jadi kami ingin menyampaikan, memaparkan kepada mereka tentang bahaya penyebaran paham Marxisme, Leninisme, dan komunisme.
Serta bagaimana caranya menanggulangi penyebaran paham ini. Karena bisa saja.
Cerita yang dibuat penulis untuk membaca supaya pembaca mampu menerawang apa isi buku itu.
Jadi saya rasa sah-sah saja kalau saya mengeluarkan tanggapan bahwa.
Kalau saya membaca sinopsis ini, mungkin ada indikasi bahwa ada penyebaran di dalamnya. Jadi saya
Tidak menuduh. Oke.
Artinya Anda menafsirkan bahwa isi buku itu dari sinopsis saja ada paham-paham kiri atau komunisme di sana yang disampaikan.
Anda tidak tahu bahwa kemudian dalam salah satu buku itu justru isinya mengkritik soal komunis.
Bagaimana kemudian Anda memahami ini?
Jadi gini, pertama kita berbicara persoalan sinopsis ya.
Jadi salah satu bukunya Bayang-Bayang.
Di situ, di sinopsisnya, itu berbunyi gini.
Menguraikan butir terpenting pemikiran Lenin.
Di mana uriannya semakin lengkap dan paparan mengenai lima tokoh pemikir Marxisme, Leninisme yang independen.
Yang paling cemerlang. Antara lain tentang teori dari Karl Storz.
Tentang hakikat filosofi teori Marxisme yang paling berpengaruh.
Jadi wajarlah kalau saya berpikir bahwa ini ada indikasi.
Jadi saya berbicara identifikasi ya.
Kalau kita berbicara ini buku Marxisme, membahas Marxisme atau Leninisme, ya dari judulnya sudah jelas.
Oke, artinya Anda tidak membaca buku keseluruhan, hanya tafsiran dari sinopsis begitu ya yang Anda pahami.
Dan kemudian Anda melakukan hal tersebut.
Betul, saya tidak membaca karena posisi tersegel.
Kalau saya buka kan saya pidana lagi, Mbak, Bang. Kan? Oh, oke.
Saya pidana kalau saya membuka segel gitu.
Jadi saya hanya memaparkan tentang bahaya pemahaman itu.
Terus memperlihatkan dasar hukumnya.
Tetap MPRS nomor 25.
Akhirnya kan teman-teman di Gramedia membaca sendiri.
Dan setelah membaca sendiri dia menyampaikan kepada saya bahwa sebenarnya buku ini sudah pernah mereka sobek.
Tapi entah kenapa masih ada.
Jadi pemikiran kami sama.
Jadi akhirnya mereka menyimpulkan bahwa kami tarik juga.
Lebih bagus ditarik.
Saya juga berpikir, ya lebih bagus ditarik dulu.
Oke, kalau ini menurut Anda sebuah ancaman yang cukup serius.
Kenapa kemudian tidak mengajak atau mengkomunikasikan ini dengan aparat kepolisian?
Atau yang memang berhak untuk melakukan sweeping atau razia atau silaturahmi bahasa Anda? Ini yang perlu
Ini perlu diluruskan bahwa saya itu berkomunikasi dengan aparat gitu.
Saya berkomunikasi dengan pihak Kodam.
Dia datang, ada hadir.
Ada aparat yang datang saat itu begitu ya?
Ada, siapa saja? Dari Polri dan dari mana?
Kodam ada.
Kalau dari Polres, Intel Polres, itu tidak sempat hadir karena pada saat WA.
Saya WA, beliau lama baca, lambat baca, jadi nggak sempat.
Tapi hasilnya itu saya informasikan kepada mereka.
Oke, setelah Anda dari sana Anda melapor ke Polri, ke Polres begitu, dan dari TNI juga hadir saat itu ya di toko buku itu?
Kemudian bagaimana Anda menganggap isi buku itu memang sangat berbahaya bagi orang-orang Makassar mungkin yang Anda sebutkan dalam video itu?
Apa ketakutan itu?
Bagaimana Anda membungkus ketakutan itu kemudian?
Kalau kita berbicara ketakutan terhadap pemahaman ini, sebenarnya ini bukan lagi waktunya untuk membicarakan ketakutan.
Aturan muncul, MPRS itu muncul karena memang ada ketakutan di situ.
Ada sesuatu yang bisa yang dianggap negara membahayakan.
Karena tidak bisa dipungkiri bahwa pemahaman ini, Marxisme, Leninisme, dan komunisme dianggap sebagai sebuah ancaman terhadap keutuhan NKRI.
Kalau saya tidak perlu lagi debat kusir di wilayah situ.
Intinya, perkara yang perlu kita pikirkan adalah kita berharap bahwa pihak aparat kejaksaan dapat memeriksa bukti.
Apakah unsur penyebarannya atau pengembangan paham marxismenya itu ada.
Kalau tidak ada ya alhamdulillah, tapi kalau ada ya mohon diproses.
Oke, oke, oke. Bang Zul, terima kasih. Kita sudah dapat poinnya.
Muhammad Zulkifli, Ketua Brigade Muslim Indonesia dari Makassar.
Makassar ya. Oke, Mas Eko, ya.
Bang.
JJ, agak menarik juga ya tadi ya penjelasannya, tapi nanti kita akan bahas, kita break dulu deh ya.
Biar agak tenang dikit ya. Layar Demokrasi akan kembali.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Mas Eko dan Bang Jaye, tadi kita sudah mendengar ya perspektif dari Ormas BMI begitu, Brigade Muslim Indonesia yang melakukan kalau bahasa mereka silaturahmi begitu ke toko buku untuk memisahkan mana buku-buku yang beraliran kiri menurut tafsir mereka yang dibaca lewat sinopsis begitu ya.
Sebelum ke Bang JJ, saya ke Mas Eko. Mas Eko, apa namanya ya? Bagaimana sih pemerintah melihat sikap seperti ini begitu? Apa sebenarnya ini kan bisa dibenarkan atau apa sih? Bagaimana perspektifnya?
Ya, makanya ini sebenarnya kan apa, dalam perkembangan pasca reformasi ya, itu memang terjadi satu perubahan-perubahan di dalam cara memandang.
Buku, barang cetakan dan sebagainya. Nah, makanya kemudian lahir putusan MK yang membatalkan undang-undang tahun 63 itu. Itu undang-undang orde, bukan orde baru lagi, orde lama.
Undang-Undang Nomor 4 ya.
Ya, nomor 4 PNPS 63 yang memberi legitimasi termasuk pada era Orde Baru untuk misalnya menyita, menggeledah, memberangus buku barang cetakan yang mengkritisi kekuasaan.
Negara, kira-kira begitu. Nah, pasca putusan MK tahun 2010 itu jelas di sana disebutkan bahwa tindakan-tindakan yang bisa dilegalkan untuk misalnya penyitaan, kemudian pemberangusan buku, pelarangan buku dan sebagainya itu harus melalui putusan pengadilan.
Jadi itu jelas, jelas sekali.
Legalitasnya jelas.
Contoh-contohnya juga banyak lah.
Misalnya kasus obor rakyat, ya kan, kemudian yang menimpa waktu itu bukan yang lapor Pak Jokowi, tapi ada pihak itu yang apa, Jokowi undercover.
Itu juga kemudian ditarik dari peredaran karena kemudian pelakunya juga dihukum kan, termasuk karena berisi ujaran kebencian atau fitnah, fitnah bukan ujaran.
Nah, itu contoh-contohnya. Jadi sekarang ini menurut saya di dalam undang-undang itu termasuk.
Undang-undang yang lain ya, undang-undang kekuasaan kehakiman misalnya, itu juga menegaskan bahwa tidak boleh seseorang termasuk kemudian aparat ya, termasuk aparat apakah itu kepolisian, kejaksaan dan sebagainya, untuk melakukan tadi misalnya penyitaan, pemberangusan dan sebagainya tanpa didasari oleh.
Walaupun posisinya mendampingi begitu, itu yang saya tanyakan kemudian.
Putusan pengadilan.
Bagaimana kemudian bisa melibatkan aparat seperti Polri, TNI, di beberapa kasus memang kita lihat ada di lokasi itu, tapi memang kalau di Makassar katanya memang tidak terlihat di video, tidak terlihat begitu.
Bagaimana posisi? Apakah ini perintah langsung kan seharusnya?
Nah, artinya memang begini.
Ya, undang undang itu saya kira dibaca lah sama aparat ya, aparat penegak hukum apalagi.
Nah, tapi di dalam satu kasus itu biasanya kan seperti yang tadi.
Bahwa apakah ini kemudian mengandung ajaran ajaran yang dilarang oleh TAP MPR 25 ya.
Komunisme.
Nah, itu harusnya kan kemudian juga melalui proses pengadilan itu. Gitu. Apakah ini kemudian memenuhi unsur-unsur itu.
Ada kajian ahli juga seharusnya di situ.
Nah, kalau itu kemudian kita perdebatkan, itu bisa lama itu.
Itu dia pasti punya pandangan sendiri.
Nah, kalau itu banyak profesor-profesor di ADUI bisa masuk penjara semua itu.
Oke, sebelum ke Bang Rizal, saya ingin menegaskan lagi, Mas Eko.
Tapi kan di 2016 kita lihat, 2018 ya, di awal 2019 ini juga terjadi.
Aparat itu memang turun langsung di sana, bahkan nangkap nangkepin.
Pasal putusan peradilannya belum ada.
Tidak ada proses peradilan apa apa yang dilakukan sebelum aksi itu dilakukan. Bagaimana ini?
Ya makanya itu yang menurut saya itu kan bukan tindakan struktur ya.
Tapi lebih pada oknum oknum setempat.
Bukan komando juga begitu?
Menurut saya tidak ya.
menurut saya tidak
Karena waktu itu misalnya pada saat rame soal di bawah ya.
Soal isu-isu itu kebangkitan komunisme dan sebagainya.
Nah, Presiden pernah menegaskan bahwa untuk menertibkan ya isu-isu semacam ini aparat harus berlandaskan hukum.
Berarti salah dong yang dilakukan aparat dengan kasus kasus selama ini?
Bisa diperkarakan juga, dihukum juga dong?
Ya memang kalau kemudian melihat aturan aturan hukumnya, bagi pihak yang kemudian merasa dirugikan sebenarnya bisa.
Melakukan upaya balik misalnya kan.
Bisa begitu.
Oke, jadi berarti.
Karena ini negara hukum, artinya apa yang dilakukan tadi, kalau yang saya terangkan tadi.
Kalau ada tindakan tindakan itu berarti melawan kekuatan hukum yang sah.
Padahal undang-undang yang saya lupa itu undang-undangnya ya.
Tadi Undang Undang Nomor 4 itu sudah tidak berlaku lagi.
Artinya dia sudah tidak memiliki kekuatan hukum yang mengikat.
Oke, oke, berarti apa yang dilakukan aparat selama ini, oknum-oknum itu adalah melanggar hukum.
Nah, artinya penegasannya lagi bahwa sekarang ini tidak ada lagi yang namanya rezim perizinan dan pelarangan buku.
Oke, kita sudah dapat poinnya.
Saya ke Bang JJ.
Bang JJ, buku ini kan produk akademis begitu ya.
Saya juga melihat Anda pernah curhat begitu di Twitter.
Kita coba tampilkan dulu nih, soalnya Bang JJ ini.
Produser buku juga.
Bukunya juga katanya juga pernah ini, pernah dikumpulin juga gitu.
Mana nih tweetnya Bang JJ nih soal, nah ini dia.
Ini seorang wartawan bertanya soal razia buku kayak Peter Kasenda, Soekarno, Marxisme dan Leninisme.
Bukunya Pak Peter Kasenda itu banyak laku saat di toko buku atau saat acara book fair ya.
saat acara book fair
Saat acara razia buku.
Ini satir sekali sebenarnya.
Apa ya, kontraproduktif tentunya dengan amanat undang-undang mencerdaskan kehidupan bangsa.
Tapi kemudian sebagian pihak ini menganggap sebuah pembodohan begitu.
Anda merespon ini bagaimana?
Ya memang sebuah pembodohan.
Kalau disebut-sebut TAP MPR, Mas Eko udah menjelaskan tadi dengan bagus sekali.
Bagaimana pada tahun 2010 itu ya, berkat perjuangan banyak teman-teman begitu yang bukunya sempat di masuk list begitu ya oleh Kejaksaan Agung tahun 2000.
Kemudian sebelumnya tahun 2007 juga, kemudian mereka pergi ke MK ya.
MK mengeluarkan putusan itu otomatis sebenarnya sudah dikoreksi.
Dan kita juga harus mengerti kalau tadi disebut kita dengan razia buku ini sebenarnya menghambat amanat proklamasi.
Bahkan mengkhianati amanat proklamasi yang memerintahkan untuk mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan basis mencerdaskan kehidupan bangsa itu adalah buku.
Pertanyaannya kan gini, kenapa basisnya itu buku?
Dan kenapa dalam preambul pembukaan Undang-Undang Dasar itu disebut salah satu tugas negara adalah dibentuknya pemerintahan itu adalah mencerdaskan kehidupan bangsa.
Kalau kita flashback ke belakang, mayoritas pemimpin-pemimpin kita yang kemudian kita sebut sebagai pendiri bangsa.
Mereka tuh semua pembaca buku.
Dan mayoritas di awal abad ke-20 mereka itu pembaca buku kiri.
Kiri ini itu harus dipahami sebagai ideologi yang menentang kolonialisme.
Jadi semua kelompok yang berlawanan dengan kolonialisme, mau kelompok Islam, kelompok nasionalis, atau kelompok yang lain.
Ideologi kiri ini di dalam pikiran-pikiran mereka menentang kolonialisme.
Contohnya yang paling gampang adalah Cokro Aminoto.
Itu kan tokoh besar pendiri Sarekat Islam gitu.
Dia menulis buku, bayangin, Islam dan Sosialisme.
Karena dia dianggap sosialisme itu juga ada di dalam Islam.
Pembelaan terhadap rakyat.
Lalu kita ingat juga Panglima Besar Jenderal Sudirman itu pengikut dari Tan Malaka.
Dan basis masanya itu mayoritas di pemuda radikal.
Nah, jadi menurut saya sikap memusuhi apa yang disebut ideologi ideologi kiri.
Dan kemudian mengatakan ideologi itu disebarkan oleh buku.
Dan buku itu kemudian dirajia, itu dosanya borongan sebenarnya.
Dosanya borongan bukan hanya borongan dalam artian mengkhianati amanat proklamasi di dalam pembukaan undang-undang dasar.
Juga.
Menyalahi putusan MK bahwa peraja buku harus melalui putusan pengadilan.
Juga yang paling besar adalah dia lupa sejarah yang sangat panjang.
Bahwa Indonesia ini dibentuk basisnya buku gitu.
Dan para pendiri bangsa itu tidak pernah bermasalah dengan aneka macam ideologi gitu.
Karena itu menyumbang dalam pikiran pikiran mereka memproses Indonesia sehingga kita merdeka.
Tapi kan kekhawatiran yang disampaikan oleh teman teman yang ikut merazia itu.
Itu tafsiran-tafsiran dari sinopsis buku itu tanpa membaca secara utuh begitu.
Ya itu kan menggambarkan betapa miskinnya pengetahuan mereka begitu.
Kan ada ungkapan yang berkali-kali sering kita dengar, jangan menghakimi buku dari sampulnya.
Sehingga kejadianlah sesuatu hal yang menurut saya konyol.
Kalau misalnya dianggap buku buku yang dirajia atau disilaturahmikan itu dianggap mengandung ideologi komunis yang berbahaya.
Justru buku yang disilaturahmikan agar disingkirkan, dikembalikan ke penerbit itu buku Romo Manis.
Yang justru menghambat dan menolak perkembangan ideologi komunis dengan kritis gitu loh.
Itu kan jadi konyol menurut saya.
Bahkan seperti di Twitter tadi, itu sang jurnalis bertanya kepada saya sambil menunjukkan bukunya.
Peter Kasenda itu senior saya.
Anak murid mungkin terbaik dari Pak Taufik Abdullah, sejarawan besar kita.
Dan yang paling menarik adalah dia menulis buku Soekarno, Marxisme Leninisme untuk mencari akar pemikiran Soekarno tentang Pancasila.
Yang salah satu unsurnya dikatakan unsur Marxisme dan Leninisme. Apakah betul?
Dan dia anggota BPIP.
Artinya kemudian buku-buku yang merupakan produk akademis ini tidak hanya.

Artinya tidak disidang dengan hanya melihat sinopsis.
Ya, ada proses riset.
Proses yang sudah diputuskan oleh MK.
Harus ke pengadilan, di sana nanti buku itu akan mendapatkan tempat penilaian dari berbagai macam orang yang memang sanggup menilai.
Bukan dilepas liar bahwa buku ini dituduh A, dituduh B begitu.
Jadi menurut saya ada hal yang mendasar ya.
Hal mendasar itu kita jawab nanti, Mas.
lain demokrasi akan menjawab
Demokrasi akan segera kembali.
Usai jeda.
Oke, kita kembali di diskusi kita malam ini.
Mas Eko tadi sebelum kita break tadi ada hal-hal mendasar.
TAP MPR ini, apa yang Anda catat dari hal ini?
Ya tadi yang paling mendasar sebenarnya kan bunyi pembukaan undang-undang tadi ya.
Yang kemudian di dalam Undang Undang Dasar sendiri, konstitusi kita yang sudah diamandemen itu memang di dalam pasal 28 itu ada berapa ayat itu.
Nah, negara memang menjamin namanya apa itu kebebasan menyampaikan pendapat, pikiran.
Dan kemudian juga hak untuk memperoleh informasi, termasuk menyimpan informasi.
Ini yang kemudian saya katakan ini hal mendasar.
Yang kemudian turunannya dalam kaitan misalnya dengan penindakan buku dan sebagainya dan sebagainya, salah satunya mengacu pada putusan MK yang.
Kemudian untuk aparat aparat penegak hukum saya kira undang undang tentang kekuasaan kehakiman bisa dipergunakan.
Kira kira begitu ya.
Nah, tapi ada hal yang ingin juga saya kemukakan.
Karena tadi sudah memulai dengan ilustrasi apa ilmunya, ilmu sejarah.
Nah, dia sebagai pengamat sejarah juga sebagai penjual buku kayaknya.
Nah, dalam sejarah memang itu selalu apa? Kalau kita lihat sejarah dunia ya, sejarah dunia itu yang disasar itu selalu bentuk cetakan, selalu museum dan sebagainya.
Itu selalu misalnya kayak.
Penyerbuan Alexander Agung, kemudian penaklukan satu kawasan tertentu misalnya, termasuk kemudian sejarah Islam kan.
Nah, itu kan banyak sekali buku-buku yang tidak hanya dihancurkan, juga ada yang kemudian dibawa.
Dibawa untuk kemudian dipelajari, ilmunya diambil.
Nah, itu kemudian mengalami semacam penghancuran peradaban itu.
Maka oleh karena itu sebetulnya kayak tindakan tindakan semacam ini selain melanggar hukum, ya, kemudian menjadi paradok dalam.
Nah, hal yang mendasar lagi bahwa ini bisa kemudian menjadi awal dari sebuah kehancuran peradaban.
Ini saya kira yang penting.
Artinya dengan kondisi yang seperti ini sangat penting sekali membuka ruang diskusi agar tindakan-tindakan gegabah seperti ini tidak.
Berlanjut begitu ya. Lebih mengedepankan hal hal itu untuk ada ruang dialog.
Apakah ini kemudian misalnya bagaimana tadi.
Misalnya diskusi buku dan sebagainya, saya kira perlu digalakkan.
Supaya kemudian ada terjadi apa tadi dialog kebudayaan lah, dialog intelektual kemudian untuk bisa menambah referensi, menambah pengetahuan terhadap isi buku itu sendiri.
Dan itu saya kira betul juga tadi dicontohkan oleh para pendiri bangsa kita.
Tapi juga sambil di ini dong, diawasi oleh istana dong.
Aparat-aparat ini juga.
Jangan lupa tadi misalnya kayak.
Jaminannya apa nih Mas Eko kalau kemudian hal hal tersebut dilakukan juga oleh aparat negara begitu?
Oleh Polri, TNI, bahkan di Padang ada orang kejaksaan juga yang turun tangan begitu untuk melakukan.
Tahu, kan ada atasannya dan sebagainya.
Kan ada undang-undang yang sudah istilahnya menjadi bacaan sehari hari lah.
Itu kan yang mengatur soal tupoksi mereka gitu loh.
Presiden pernah menyatakan ketegasan.
Kalau presiden secara teknis pasti tidak.
Tapi secara kebijakan dia pernah mengatakan untuk menangani masalah-masalah yang berkaitan.
Dengan isu-isu komunisme dan sebagainya.

pilihan lalu terima kasih
saya mau periksa
saya mau periksa
menangani masalah masalah yang berkaitan

undang undang yang berlaku
bang jj kalau
Jaminannya sudah ada seperti itu, tentu kemudian.
Kita berharap tidak ada lagi ya.
Kejadian-kejadian berulang begitu.
Kalaupun kemudian ada yang menafsirkan ini adalah.
Fenomena sesaat dengan momentum momentum.
Tertentu begitu. Kalau kemarin.
Hal-hal yang bisa memicu ketegangan.
Begitu. Tapi kan kemudian.
Kalau hanya dari buku kan kita.
Apa ya, kecil sekali sebenarnya.
Pengaruhnya lebih besar, lebih terbuka.
Bagaimana kemudian ini juga bisa.
Untuk melihat hal-hal.
Sebenarnya proses yang menakutkan ya.
Masa depan kita sebagai nation.
Tadi basisnya itu.
Razia buku yang.
Bahkan menurut saya tidak kenal musim lagi.
Sekarang itu apalagi razia buku kiri.
Misalnya dulu selalu dikatakan.
Bulan September. Tapi
2 bulan lalu juga kejadian di.
Kemudian disusul di Padang.
Kemudian sekarang lagi kita dengar.
Kemudian di Makassar.
Dan itu menyerang menurut saya.
Bukan hanya toko buku.
Tetapi juga penggerak penggerak.
Dan keinginan tahu masyarakat itu.
Menaik begitu ya.
Tapi ketika minat baca dan keinginan.
Pengetahuan masyarakat terhadap.
Begitu yang membesar, bahkan Pak Jokowi.
Di dalam Nawacita kan butuh 9.
Menegaskan dengan jelas-jelas tentang.
Kita melihat ini harusnya.
Sebagai sebuah momen untuk.
Mendorong mencerdaskan kehidupan bangsa.
Menarik, ironinya adalah.
Pada masa lalu.
Di masa Orde Baru itu.
Atau pelarangan buku itu.
Jadi negara melalui institusi.
Misalnya di tahun.
Tanggal 10 Oktober.
Itu dibentuk Kopkamtib.
Dan Kopkamtib ini kemudian yang merumuskan.
Tentang bahan-bahan bacaan.
Yang berbahaya dan 3 tahun kemudian.
Setelah dibentuk mereka mulai melakukan.
Yang harus dilarang, kemudian itu.
Berkembang dan melibatkan institusi-institusi.
Saya potong sedikit, termasuk dia negara.
Dulu ya, melaporkan kepada kejaksaan.
Iya, jadi strukturnya itu jelas.
Nah, persoalannya adalah hari ini.
Itu jauh lebih berbahaya.
Keputusan MK itu.
Ya kan? Bahwa proses pengadilan.
Itu harus ada. Sekarang semua bergerak.
Liar. Nah, ini yang menurut saya harus mendapat.
Dengan serius oleh pemerintah begitu.
Persoalan ini harus.
Ditemukan jalan keluarnya.
Atau proses semangat yang
Gerakan literasi di masyarakat.
Gitu ya, dan proses.
Munculnya penerbit-penerbit yang.
Menyajikan bahan bacaan.
Yang menurut saya berguna bagi.
Pengayaan pengetahuan dan kecerdasan.
Ini rontok oleh ancaman ancaman.
Yang disebut silaturahmi.
Sehingga kemudian paranoid paranoid itu muncul.
Dan ini juga menjadi ketakutan ya.
Tapi kemudian ini kita tidak.
ya karena ini kan berbahaya ini terus terang berlawanan dengan

Sumber hukum tertinggi pembukaan undang-undang dasar.
sumber hukum tertinggi pembukaan undang undang dasar

Semua ada proses hukum. Kalau memang kemudian.
Hal hal tersebut masih dilakukan.
Dan jelas aturan undang-undangnya.
Hukumnya ada dan.
Kita berharap tidak ada lagi.
Kemudian hal hal ini dilakukan.
Dan satu hal idiom yang tadi Bang JJ bilang.

Apa namanya, jangan menjudge.
Buku sebelum membaca.
Secara utuh begitu ya, apalagi hanya membaca.
Harus kita akhiri sampai di sini.
Informasi menarik lainnya.
Akan dialog demokrasi.
Dengan sejumlah informasi menarik lainnya usai jeda.